Sebuah sepeda motor ringsek di kolong truk akibat kecelakaan di Jalan Ajibarang, Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah, Rabu pagi.
Polisi menyebut tabrakan dipicu sopir truk yang berupaya menyelip kendaraan lain.
Namun di arah berlawanan muncul minibus yang tiba-tiba berbelok.
Sopir truk yang kaget lalu banting setir ke lajur kanan dan menabrak minibus serta pengendara sepeda motor yang sedang berhenti di pinggir jalan.
Unit Laka Lantas Polresta Banyumas yang tiba di lokasi langsung mengamankan sopir truk dan ketiga bangkai kendaraan.

Kecelakaan maut juga terjadi di jalur Pantura Demak, Jawa Tengah, Rabu pagi.
Dua penumpang minibus tewas di lokasi dan belasan lainnya menderita luka berat dan ringan.
Dari hasil penyelidikan sementara, kecelakaan bermula saat minibus yang melaju dari arah Demak menuju Semarang.
Berusaha menghindari pengendara motor yang memotong jalan dengan banting setir.
Karena laju minibus cukup kencang.
Minibus oleng dan menabrak median jalan hingga akhirnya terguling di jalur yang arah berlawanan.
Akibatnya sejumlah penumpang terlempar keluar bus.
Truk yang mengangkut 50 ton pupuk ini terguling di Jalan Letjen R. Suprapto, Kota Pasuruan pada Rabu sore.
Sopir truk mengaku beban muatan yang berlebihan membuat as roda kendaraannya patah sehingga truk terguling.
Tidak ada korban dalam kejadian ini.
Sejumlah warga di lokasi membantu sopir truk memindahkan muatan pupuk ke pinggir jalan.
Sementara itu, polisi mengalihkan lalu lintas karena badan truk dan muatannya sempat menutupi jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.